Patung Presiden Joko Widodo berukuran raksasa tengah dibuat oleh seniman asal Bandung, Jawa Barat, Nyoman Nuarta.
Dalam unggahan di media sosial miliknya, Nyoman membuat patung Jokowi sedang mengendarai sepeda motor.
Seperti saat mengitari sirkuit Mandalika beberapa waktu lalu, yakni Kawasaki W175 Custom dengan tulisan RI1.
Jokowi dalam patung itu juga dibuat menggunakan jaket bertema G20.
Menurut Nyoman, patung itu memiliki tinggi hampir 4 meter dengan panjang 6 meter dengan berat hingga 3 ton.
Patung ini akan diberi warna hijau keburian dengan menggunakan material anti karat.
Karena akan dipajang di lokasi yang tak jauh dari area pantai.
Kepada detik.com, ia menyebut diminta Kementerian PUPR untuk membuat patung Jokowi.
Saat ini Nyoman terus mengebut pengerjaan patung tersebut, pasalnya patung Jokowi itu disebut bakal dipajang.
Untuk menyambut MotoGP Mandalika.
Pada Maret 2022 mendatang.
Rencananya patung ini akan dikirim ke Mandalika menggunakan kapal laut.
Nuarta merupakan seniman yang cukup dikenal dekat dengan Presiden Jokowi.
Ia adalah pemenang sayembara desain Istana Garuda Ibu Kota Baru di Kalimantan Timur.
Ia juga membuat monumen Arjuna Wijaya yang berdiri gagah di tengah kota Jakarta.
Patung Jalesveva Jayamahe setinggi 60 meter di Surabaya.
Serta berhasil merampungkan Garuda Wisnu Kencana atau GWK di Bali.
Sementara itu, aktivitas liburan para pembalap MotoGP di Mandalika yang sebelumnya ramai diperbincangkan.
Masih berada di sekitar penginapan dan juga sirkuit.
Area tersebut masih berada dalam zona hijau penerapan travel bubble.
Masyarakat yang tinggal di lokasi tersebut sudah dilakukan random sampling PCR.
Pantai, halaman pantai itu apakah bukan bagian dari Novotel? Itu adalah bagian dari halaman Novotel.

sehingga itu halaman pantai itu bukan bagian dari halaman novotel

Hari ini seluruh tim balap MotoGP melakukan tes pramusim kedua pada Jumat siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.